Kementerian Pertanian bertekad meningkatkan ekspor produk pertanian hingga 3 kali lipat pada tahun 2020 hingga 2025.
Menurut Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo, peningkatan ekspor pertanian akan tercapai dengan mewujudkan pertanian yang maju, mandiri, dan berbasis pada kemajuan teknologi.
Hal itu disampaikan Menteri Pertanian saat peringatan Hari Tani di lapangan Renon Denpasar, Bali pada Minggu 5 Januari 2020.
Tani Day tahun 2020 di Bali sekaligus kampanye pentingnya agripreneur atau pengusaha mandiri di bidang pertanian.
Menteri Pertanian bertekad meningkatkan ekspor pertanian hingga 3 kali lipat pada tahun 2020 hingga 2024 mendatang. Anggota DPR dan juga DPD mohon berkenan juga mendampingi.
Hari Tani yang kita gelar di hampir semua ibu kota provinsi adalah bagian untuk mensosialisasi sekaligus mengkristalisasi pentingnya pertanian.
Pertanian itu adalah kekuasaan bangsa, kekuatan negara, dan langsung berkontribusi kepada kebutuhan rakyat.
Yang kedua, kita berharap pertanian besok harus lebih mampu kita tingkatkan dengan sebuah gerakan masyarakat secara bersama.
Yang ketiga, kita butuhkan cara-cara bertani, cara-cara memanfaatkan hasil pertanian lebih efektif, lebih efisien.
Menurunkan losses dari pertanian, menurunkan waste atau ketersisaan-ketersisaan makanan, dan ini akan menjadi sangat besar artinya bagi masyarakat.